Peti mati jenazah dan plastik yang membelit kain kafan jasad Eha Julaiha dikeluarkan oleh penggali makam.
Prosesi disaksikan oleh pejabat desa dan gugus tugas COVID-19 Kabupaten Sukabumi.
Sebelum dinyatakan PDP COVID-19, korban memang memiliki sakit penyempitan tulang belakang dan menderita kanker kista sehingga dirawat di RSUD Sekarwangi.
Korban dinyatakan PDP COVID-19 setelah menjalani tes cepat dan dinyatakan reaktif.
Keluarga mengungkap adanya biaya pemakaman mulai dari ambulans, pemulasaran hingga penguburan sebesar 1,7 juta rupiah yang dibebankan kepada keluarga.
Pihak RSUD Sekarwangi menolak dikonfirmasi oleh awak media yang berusaha untuk melakukan perimbangan berita.
Gugus tugas COVID-19 pun belum memberikan keterangan pers terkait kejadian ini.
Kalau hasil keluar swabnya negatif, tentu kami menuntut keadilan.
Salah satunya yaitu pemulihan nama baik.
Yang kedua, tentu penyempurnaan pemakaman.
Karena dengan kemarin kejadian rapid kan dimakamkan malam hari, tengah malam.
Jadi saya melihat itu tidak sempurna. Tidak sempurna.